Kata Bang Rey, bukan kata saya. Ya masa bicara soal negara bangsa yang urusannya 260 juta dengan kompleksitas masalah yang serumit ini, untuk seorang ketua partai yang pernah juga jadi presiden, alasannya begitu sangat tidak mendidik publik ya. Tidak mendidik publik, Mas. Tidak mendidik publik ya. Sangat melankolis, mengais mencari simpati rakyat yang saya lihat ini membangun satu psikologis yang sangat lebay.
Yang saya tidak mencerminkan beliau sebagai seorang pemimpin.
Mohon maaf ya, saya ini 10 tahun jadi oposisi menjaga bagaimana mengkritisi beliau sebagai presiden.
Tahun ini saya jaga benar kehormatan dia sebagai presiden ke-6.
Pernyataan saya selalu wise untuk Pak SBY, untuk keluarga dan Demokrat.
Kita bangun situasi yang bagaimana membangun lebih pada suasana kerukunan.
Dan bagaimana bersama-sama antara Demokrat dengan seluruh komponen bangsa dan PDI Perjuangan ini bicara soal rakyat, soal bangsa ke depannya.
Ibu Mega itu tidak pernah singgung apa pun dengan yang namanya Pak SBY.
Tidak pernah berkomentar sedikit pun mengenai Pak SBY.
Saya tidak perlu buka kenapa sikap diam ini ada sikap kenegarawanan.
Saya tahu persis sebab mengapa diam, dan diam itulah bagian dari suatu sikap sebagai seorang negarawan.
Daripada dibuka alasannya.
Diamnya Ibu Mega ya maksudnya ya?
Tapi saya melihat 10 tahun itu selalu dipakai bahwa hubungan-hubungan yang tidak begitu apa, ada jarak, ada kadar hubungan yang kurang pas.
Ini selalu dikapitalisasi dalam setiap momen politik.
Olah Pak SBY ini terdolimi. Gitu.
Dia mengais simpati rakyat dengan posisi yang terdolimi.
Itu mencoba dimainkan lagi, Mas Aryo.
Menurut saya tidak mendidik.
dan itu coba dimainkan dalam video yang semalam
Beliau akan mengusahakan AHY jadi calon wakil presiden atau Demokrat tidak berkoalisi dengan Jokowi dengan partai pengusungnya.
Kasihlah narasi-narasi besar untuk kepentingan bangsa dan negara.
Kasihlah alasan-alasan mengapa saya yakin.
Untuk tidak berkoalisi karena faktor hal-hal yang menyangkut masalah ekonomi, masalah politik.
Itulah seorang yang bisa memberikan pencerahan kepada publik atau melalui statement-statement yang cukup memberikan pada pendidikan.
Menurut Anda itu memang stylenya Pak SBY atau memang fakta politiknya menyatakan?
Menurut saya ada kerinduan lah bagaimana Pak SBY ini untuk ingin mendapatkan belas kasihan rakyat yang lama dia tidak mendapatkan kerinduan itu.
Memberikan satu statement yang demikian sangat sentimental ya.
Dengan narasi-narasi seolah-olah menyentuh pada hal-hal yang seperti dia itu sudah berusaha tapi ada sesuatu yang belum memungkinkan.
Pak SBY tahulah mengapa Bu Mega itu diam kepada Pak SBY.
Saya sekarang tahu, tapi kalau saya jawab itu tidak bagus, ya kan?
Yang harusnya itu saling koreksi.
Terutama pada Pak SBY.
Dan jangan menggunakan situasi-situasi yang sudah mulai kondusif ini untuk memperparah hubungan hanya sekedar mendapatkan simpati publik untuk putranya sebagai calon cawapres itu saja.
Mohon maaf, ini saya agak keras Mas Surya.
Maksudnya udah tahu.
Saya ini bagaimana dengan Pak Sarif, dengan Pak Haye sebagai calon gubernur pun saya selalu berdiplomasi untuk tidak terjadi ketegangan.
Jadi ini pernyataan Mas Aryo paling keras selama 5 tahun terakhir ini.
Saya sudah tahan.
Tapi kalau saya melihat Pak SBY kemudian singgung-singgung Ibu Mega, yang seolah olah sikap Ibu Mega adalah sikap yang kurang baik menurut pandangan Pak SBY.
Menurut saya sikap Ibu Mega untuk diam itulah negarawan.
Dia tidak membuka apa alasan.
Kalau saya buka, kalau itu dibuka, oh malu Pak SBY.
Jadi itu bukan alasan yang diungkapkan Pak SBY bukan alasan sebenarnya?
Pak SBY tahu kok masalah itu.
Kita kasih hak jawab untuk Mas Roy Suryo.
Kalau merasa didolimi harusnya Bu Mega.
Kita kasih hak jawab buat Mas.
Mas Roy Suryo, apakah Ngejar-ngejar.
Apakah Mas Roy, apakah ini
Tapi ya tidak apa-apa lah.
Saya minta Pak SBY Untuk tidak lagi lah bicara-bicara soal hubungan-hubungan yang memperkeruh suasana. Masyarakat melihat emosinya.
Ini presiden ke-6 dan presiden ke-5 kita jaga bareng-bareng.
Kalau suasana dipanaskan, saya sudah tahan lama.
Bagaimana ini adalah simbol negara, Pak SBY.
Bu Mega simbol negara.
Kalau mau dikapitalisasi soal politik ya akan ramai lagi.
Kita kasih kesempatan Mas Roy untuk menjawab apakah ini fakta atau sentimentalnya Pak SBY.
Tapi usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Nah, sekarang waktunya kasih hak jawab Mas Roy.
Bukan hak jawab.
Memang apa yang mau saya katakan itu yang sebenarnya terjadi.
Jadi Pak SBY ngomong seperti itu karena memang faktanya seperti itu.
Atau memang seperti kata Mas Aryo tadi?
Sentimentalnya.
Menghormati pendapatnya Mas Aryo Bimo.
Saya kenal sudah sejak lama.
Dan teman teman PDI Perjuangan.
Tadi juga di stasiun lain saya bertemu dengan Pak Hasto.
Dan kita hormati itu sebagai pendapat partai yang memang mengusung katakanlah mungkin ada ajaran ajaran berbeda.
Meskipun tujuannya sama.
Itu boleh berbeda.
Dan saya hanya tegaskan malam hari ini bahwa Pak SBY itu justru sangat tegas semalam.
Tidak ada panggung belakang, panggung depan nggak ada.
Kalau dikatakan ya, ya.
Ada panggung samping kanan kiri.
Enggak juga.
Depan belakang nggak ada, samping kiri atas bawah.
Jadi artinya saya ingat betul pembicaraan saya di sini ya.
Kalau nggak dengan Mas Budi, dengan satu lagi.
Dari awal sampai akhir apa sih sebenarnya yang terjadi, seolah olah ada yang ditutup-tutupi.
Kalau semalam itu Pak SBY clear permasalahannya ini.
Dan dikatakan terus terang semalam itu.
Tidak ada pembicaraan soal wapres, cawapres dan lain sebagainya.
Tapi betul Pak SBY dan Partai Demokrat menolak ajakan koalisi?
Pak Jokowi beberapa kali.
Dengan Pak Jokowi baik sekali hubungannya.
Bahkan Pak SB mengatakan Pak Jokowi sangat baik hubungannya.
Ada semacam ada syarat koalisi gitu ya.
Yang kemudian kalau tadi Bang Ray mengatakan sudah ada kelompok di sana.
Dan kemudian ini Demokrat.
Kan Demokrat diajak itu bukan yang ini ya.
Sudah sejak awal.
Dan pertemuan Pak SBY dengan Pak Jokowi itu sudah sampai 5 kali.
Ya, dalam berbagai forum.
Ya, dan itu kan berarti bukan hanya dua kali kata tenaga ahli istana yang salah itu.
Tapi sampai dengan 5 kali.
Dan itu memang sudah step stepnya.
Mungkin apa yang dikatakan Mas Arya Bima tadi ada beberapa yang benar.
Tapi juga saya harus mengatakan kalau dari pihak Demokrat ya tidak benar seluruhnya gitu.
Jadi artinya pasti ada juga yang salah dan saya terima tadi kalau ada maafnya ya monggo.
Kita juga sama-sama lah.
Karena kan kita harus mengatakan dari pandangan kita.
Tujuannya sih sama, untuk kebaikan demi bangsa.
Dan apa yang dikatakan Pak SB semalam itu justru itu untuk kebaikan bangsa.
Itu panggung depan, panggung belakang.
fakta politiknya seperti itu
Untuk tidak berkoalisi itu saya kita hormati sekali.
Itu memang sikap seorang ketua Demokrat. Alasan tidak melakukan koalisi atau berkoalisi itu hak penuh seorang ketua partai.
Yang saya katakan tadi, dia singgung bahwa ada jarak hubungan dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Mega.
Inilah saya yang katakan lebaynya di sini.
Tidak ada korelasi gitu loh.
Pak SBY, Pak, coba dilihat rekamannya.
Yang membuat Pak SBY.
Makanya tolong diputar kembali rekamannya.
Dilihat kalau mungkin semalam kan CNN ini juga muter.
Dini hari jam 2 pagi diputar lagi.
Pak SBY mengatakan hubungan dengan Pak Jokowi baik baik saja.
Tapi ada pihak-pihak lain.
Siapa pihak lain itu siapa?
Jadi kalau jangan kemudian terus dikecilkan seolah olah ini hanya persoalan antara presiden kelima dan presiden keenam.
Jadi siapa?
Ada faktor.
Persoalan itu begitu karena Pak SB langsung menyebut nama Ibu Mega.
Bahwa hubungan saya dengan Ibu Mega.
Masih ada hambatan.
Yang akhirnya berakibat memutuskan untuk tidak berkoalisi dengan Pak Jokowi.
Itu publik akan sangat gampang.
Tapi juga ada ingat bahwa ini.
Jadi seolah Kenapa Mas Roy? Kenapa Mas Roy harus menyebut Bu Mega?
Kenapa harus secara tersirat dan tersurat mengatakan bahwa saya ingin dengan Pak Jokowi cuma Bu Mega atau ada orang lain yang menghambat?
Lebih baik kalau menurut saya.
Kan terus seolah-olah gini, Bu Mega.
Kamu jangan koalisi, jangan urusan dengan Pak.
Itu interpretasi publik jadi seperti
Seolah-olah Bu Mega menghambat koalisi antara Demokrat Pak SBY dengan Jokowi.
Kita kan tidak tahu.
Ini yang saya katakan menjadi hal yang tidak Alasannya. sebenarnya kan.
Apa yang terjadi pada kedua beliau itu.
Dan pendapatnya Pak
Di dalam pilkada Demokrat ya di Jawa Tengah.
Beberapa daerah kita berkoalisi.
Bahkan di Kalimantan Barat, gubernurnya, wakil gubernur kita.
Itu tidak ada soal.
Tidak ada resistensi dari Ibu Mega.
Tidak ada pernah kamu jangan koalisi dengan Demokrat, dengan Pak SBY partainya sebagai gubernur dan wakil gubernur.
Ada, Pak.
Mas Arya.
Kalau saya tanya kira kira begini.
Kalau menurut Mas Bima.
Tidak bergabungnya Demokrat itu ke koalisi ini.
Tadi ada sudah dikatakan.
Alasan yang tidak bisa diungkapkan oleh Mas Aryo di sini.
Enggak, alasannya menurut saya wajar Pak SBY dan Demokrat ingin mengusung kadernya untuk menjadi capres dan cawapres.
Mungkin itu tidak ada ruang di dalam tubuh Pak Jokowi.
Memang.
Nah, kalau dengan Pak Prabowo masih beda cawapres.
Dijelaskan secara publik dan rasional.
Dan kita paham.
Gini, Mas Budi.
Ya, supaya Kalau saya loh ya.
Baik, baik, baik. Tidak.
Tidak dalam rangka kita semata-mata.
Kok yang disalahkan Belum masyarakat sudah dibutuhkan.
Kita justru ingin mengusung bangsa ini ke depan.
Justru konsistensi Pak SBY itulah yang penting sekarang.
Iya, justru beliau.
Seberapa menolak Anda argumentasi Mas Aryo bahwa ini sentimental?
Hanya ingin mengais apa namanya tadi melankolisme.
Jelas kita tolak. Ya harus ditolak.
Kalau enggak ditolak kamu pindah dapil nanti.
Saya tahu persis.
Dan saya memang yang bisa membaca.
Ibu Mega meskipun dengan diem.
Tapi bisa dibaca.
Ya itu saya juga nggak tahu ya.
Penerawangannya kayak apa.
Saya salah apa sih?
Mega ini cuma diem aja.
Justru itu lebih baik.
Orang itu mengatakan.
Tapi jelas ada.
Pada panggung depan dan panggung belakang beda.
Ini kan pasti Pak SBY sudah menghitung hitung persis.
Ini akan punya dampak politik.
Akan punya kegoncangan-goncangan politik. Ya, beliau Apa
Dan merasa terdolimi.
Merasa akan disakiti.
Apakah hanya ingin mengungkapkan fakta?
Atau ingin mendapatkan political gain?
Nanti Bang Rey juga komentar.
Tapi usai jeda berikut tetaplah bersama kami.
Bang Ray dulu deh.
Kalau tadi kan Mas Roy.
Kasih hak jawab juga sama dia.
Tapi menurut Anda ini kan.
Kan sudah pasti tahu.
Hitung hitungan politiknya seperti apa?
Apa yang ingin dicapai sebenarnya?
Saya lagi-lagi seperti yang saya sebutkan tadi.
Sepertinya Pak SB tidak merubah pola ya.
sejak dari dua ribu empat dua ribu sembilan
Di Pilkada DKI Jakarta ya.
Sekarang juga pola yang sama.
Pola yang sama itu artinya.
Mencoba meraih simpati publik.
Melalui skenario bahwa beliau ini.
Seperti orang yang terzalimi.
Macam macam dan sebagainya gitu.
Keuntungan politiknya apa?
Kalau misalnya di zaman sekarang ya.
Di era sekarang.
Itu yang saya Masih dikesankan seperti itu.
Kalau di waktu 2004 jelas kan.
Efek itu yang menjadikan beliau jadi presiden kan.
Juga situasi yang sama.
Mungkin bisa dilakukan gitu.
Enggak, kalau 2009 kan memang prestasi.
Selama anu rakyat mengalami.
Bagaimana peningkatan ekonomi.
Beda jauh lah dengan sekarang.
Di Pilkada DKI dicoba lagi situasi itu.
Dengan Antasari Azhar misalnya?
Ya akhirnya kemudian di.
Reaksinya sebetulnya udah negatif kan.
2018 juga terjadi.
Yaitu beliau pidato.
Menyinggung soal Jawa Barat dengan Jawa Timur.
Yang dianggap terlalu diintervensi oleh kekuasaan.
Dan ini coba dipakai lagi.
Dan dua-duanya gagal juga gitu.
Jadi situasi yang sama dipakai lagi.
Kalau untuk sekarang apa?
Guna secara politik gitu kan.
Ini kan hanya pada tahap membuat poros koalisi.
Itu yang menurut saya.
Belum pada pemenangan orang.
Itu yang tentu dari sekarang sudah harus dihimpun.
Ya, pertama kan untuk menjelaskan bahwa.
Beliau tidak masuk koalisi itu.
Bukan karena faktor beliau tidak mau.
Tapi karena ada hambatan yang berasal dari internal.
Kan kira kira gitu.
Tapi itu pada saat yang bersamaan.
Saya juga bermasalah.
Masalahnya ke koalisi yang dia bangun sekarang.
Artinya apa gitu?
Koalisi sekarang ini sebetulnya adalah koalisi.
Koalisi kedua, ketiga pilihan.
Kira-kira gitu loh pak.
Hanya karena saya nggak diterima di koalisi Jokowi.
Kan kira-kira gitu. Nah itu.
Semudah itu memahaminya ya?
Ya tentu saja kebalikannya kan begitu.
Kan beliau kan mengatakan.
Prioritas utamanya kelihatan adalah koalisinya Pak Jokowi.
Kalau tadi Anda katakan bahwa dampaknya negatif.
Atau tidak laku lagi misalnya. Kalau kita
Apa yang akan terjadi?
Nah, kalau pola-pola ini.
Dengan pola diplomasi SBY.
Makanya kalau pola ini tidak dirubah oleh Pak SBY.
Atau tidak ada orang mungkin di kalangan Demokrat.
Yang mencoba mengingatkan Pak SB.
Bahwa pola menjadi orang yang terzalimi itu.
Sekarang sebetulnya tidak terlalu.
Apa istilahnya ya.
Respon publiknya nggak terlalu positif.
Nah, itu artinya setiap.
Situasi-situasi seperti.
Perlu saya clearkan.
Akan mengakibatkan ya nggak ada perkembangan situasi yang relevan gitu.
Bukan dengan pola seperti itu.
Memang faktanya demikian.
Jadi faktanya yang terjadi demikian.
Ketika misalnya pilkada kemarin.
Ketika ada beberapa calon kami.
Yang tiba-tiba tidak ada.
Pilkada DKI lah contohnya ya.
Tidak ada hujan.
Tidak angin.
Tahu-tahu Prof Silvi diponggal panggil.
Beberapa kali ya.
Tidak beli aja.
Tapi juga suaminya.
Terus Antasari Azhar tadi.
Zaman Pak SBY lebih parah lagi itu soal itu.
Kalau memang ada, sampaikan.
Begini loh. Kalau menurut saya begini.
Jadi clear kan?
Mungkin perlu peringatan Pak Roy.
Kalau begini.
Kalau selalu cara melihat.
Ya katakanlah kegagalan politik itu selalu di luar.
Ya memang kemampuan untuk membangun.
Masa depan politik jadi rendah.
Ini kan kalah di DKI.
Salahnya di luar.
Kalah di Jawa Barat.
Salah di luar.
Kalau di Jawa Timur.
Salah di luar.
Menang di Jawa Timur kita.
Katakanlah misalnya begitu.
Kalau situasinya seperti itu ya.
Kalau terus menerus dibangun.
Kapan ini Pak?
Kapan mereka melihat bahwa masalahnya ada di dalam mereka?
Buat rakyat tidak mencerdaskan.
Kalau misalnya tadi Anda katakan dampak politiknya tidak terlalu baik sebenarnya untuk Pak SBY.
dan partai demokrasi
Bagaimana dengan Mas Aryo Bimo dan kawan-kawan di koalisi Pak Jokowi?
Apakah ini juga kemudian orang jadi bisa mempersalahkan Pak Jokowi secara politik dan
Atau bahkan secara tersurat Ibu Mega juga disebut gitu misalnya.
Sekarang ini kelihatan sebetulnya orang.
Menurut saya sih apa namanya ya.
Rasionalitas pemilih makin meningkat ya.
Jadi orang tidak melihat skenario skenario yang bahwa dia tersalimi macam macam, apalagi dikait-kaitkan.
Orang sudah melihat apola macam macam gitu.
Sekarang orang membicarakan tentang apa misinya, apa programnya, apa.
Memang itu yang dibicarakan.
Yang justru sekarang lagi diincar orang ya.
Termasuk track record dari setiap orang ini.
Kan ini akan menarik karena pemilu 2019 ini pemilu di mana orang akan membicarakan tentang.
Di kubu Jokowi orang membicarakan tentang 5 tahun.

Tapi jangan lupa kalau kemudian Pak AHY yang jadi calon wakil presidennya.
Dari kubu ini, kubu penantang kira kira begitu.
Dan calon presidennya adalah Pak Prabowo.
Orang akan berbicara tentang apa yang dikerjakan oleh Pak SBY 10 tahun sebelumnya.
Mas Roy, apakah dari pola pertemuan dengan Pak Prabowo, Pak Pan,
Dan kabarnya akan membuat poros koalisi tandingan gitu.
Ini hanya karena memang tidak ada tempat seperti kata Mas Bimo.
Chemistry lebih cocok sama yang mana sih?
Ya, kita kan sudah berkomunikasi sudah cukup lama.
Tadi sudah saya katakan sudah 5 kali berkomunikasi bahkan dengan Pak Prabowo.
Pak SBY pun mengatakan pembicaraan terakhir sebelum terakhir kemarin.
Itu adalah tahun lalu 2017 ketika menyinggung soal presidensial threshold.
Jadi artinya dengan semua pihak itu terbuka.
Dan sekarang sedang dicari mana yang paling cocok.
Mana yang lebih tepat untuk kemaslahatan bangsa.
Untuk yang dirasakan oleh masyarakat bagaimana ekonomi sekarang.
Kalau mau dibandingkan dengan 10 tahun.
Dengan senang kita sangat sangat ingin.
Jadi bukan karena tidak ada tempat, untuk high call-nya Pak. tidak ada sama sekali
Enggak ada istilah high call itu.
Kemarin Pak SBY juga mengatakan pembicaraan ke level menteri dan lain sebagainya ya itu wajar.
Ya, karena Betul apa? Itu ada, Mas, ya?
Iya, Pak SBY ada.
Ada statement itu karena apa?
Karena apa yang namanya membawa gerbong itu kan pasti ada hitung hitungannya.
Tapi yang dipikir oleh kami dari Partai Demokrat bukan soal hitung hitungan itu.
Kita ingin ke depan itu adalah.
Pemilihan yang berdasarkan jujur, adil, kemudian.
Pernyataan ini sebetulnya nggak tergambar secara utuh di dalam pidato setengah.
Sekali lagi saya ulang lagi supaya publik lebih jelas lagi.
Apa yang membuat kemudian Pak SBY tidak hanya koalisi jelang pilpres pastinya yang sudah bubar gitu ya.
Nggak tahu bubar apa belum, itu belum tahu.
Tapi apa yang membuat Pak SBY selalu gagal berkompromi dengan Pak Jokowi?
Bukan selalu dengan Pak Jokowi baik.
Beliau mengatakan hubungan dengan Pak Jokowi baik.
No, secara bergabung dengan pemerintah mendapatkan tadi apa kompensasi.
Karena memang apa yang disampaikan saya tidak perlu mengulang ya.
Apa yang disampaikan oleh Pak SBY sudah jelas sekali.
Bahwa ada hambatan.
Dan ada hambatan itu tidak mencerdaskan publik.
Hambatan itu Ibu Mega.
Beliau mengatakan ada hambatan dan kemudian ya itu silahkan di.
Mas Anda dirugikan nggak? Pak Jokowi, Ibu Mega, koalisi juga bisa tahu lah.
Seberapa dirugikan dengan
Nggak ada PDI Perjuangan, Ibu Mega tidak dirugikan.
yang jelas rakyat tidak dirugikan
oke tidak dirugikan
Tidak dididik secara cerdas di dalam proses demokrasi ini.
Jadi sikap Pak SBY dengan Demokrat untuk mengambil sisi berkoalisi.
Dengan Pak Prabowo atau dengan Pak Jokowi.
Harus diberi penjelasan yang cukup rasional, yang harus rasional.
Sehingga pilihan-pilihan itu cukup mencerdaskan kepada rakyat.
Kalau kemudian dari seluruh penjelasan itu.
Hanya sekedar diarahkan hambatan psikologis hubungan dengan Ibu Mega.
Ini yang saya katakan sesuatu yang tidak cerdas.
Lihat dong di dalam pilkada.
Kita banyak berkoalisi dengan Partai Demokrat.
Ibu tidak menghambat.
Tidak ada keinginan Ibu Mega dan PDI.
Perjuangan untuk membentengi, untuk berusaha menjauhkan Pak Jokowi dengan Pak SBY.
Saya malah jadi bertanya begini.
Bahkan ya di dalam beberapa pertemuan.
Sudah terjadi yang arahnya lebih mengerucut.
Terjadinya suatu koalisi.
Bahwa exitnya kemudian menggunakan alasan Ibu Mega.
Ini sesuatu yang saya katakan melankolis, lebay.
Seolah-olah berkeinginan untuk mendapatkan simpati publik dengan terzolimi.
Saya sangat menghormati.
Lihat di dalam statement saya baik di online, sosmed maupun di media mainstream.
Saya sangat menjaga kehormatan beliau sebagai presiden ke-6.
Tapi jangan menggunakan hal-hal yang menyangkut logika-logika publik.
Seolah-olah beliau terzolimi.
Dan menyudutkan partai politik dalam PDI.
Perjuangan dan Ibu Mega.
Kita hormati keputusan Demokrat.
Untuk berkoalisi dengan siapa pun, termasuk dengan Pak Jokowi maupun dengan Pak Prabowo.
Dengan alasan-alasan untuk mendidik rakyat ini berdemokrasi.
Mas Bima mau mengatakan bahwa Ibu Mega tidak pernah menghalangi Pak SBY untuk masuk Golkar.
Bu Mega itu tidak pernah memberikan satu komentar apa pun terhadap Pak SBY maupun Demokrat.
Untuk melakukan koalisi dengan siapa pun termasuk dengan Pak Jokowi.
Saya tahu persis.
Beberapa kali saya juga mohon maaf ketemu dengan Pak Sekjen.
Pak Jackson malah melihat bagaimana keteduhan kebersamaan itu ada interseksi.
Intersection komunikasi itu dengan koalisi Demokrat, Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Memang mungkin call-nya nggak sampai maksimal. Harus tahu bahwa kadang-kadang orang itu tidak perlu harus ngomong.
Dengan diem saja itu sudah ada. Nah,
Dan menerjemahkan diem ini teman-teman di sana ya mungkin salah juga.
Kalau Ibu Mega banyak bicara kayak Pak SBY, alasan diemnya bisa bubar.
Dalam pembicaraan panggung belakang dan panggung depan dengan koalisi antara Partai Demokrat dengan koalisi Pak Jokowi.
Kan kalau Pak SBY bilang tidak pernah disodorkan.
Saya mau tahu faktanya saja.
Siapa pun Partai Demokrat mesti punya kader dong.
Kalau Partai Demokrat tidak mengajukan calon capres cawapres, itu kan partai politik yang cukup kuat.
Apalagi Pak SBY juga sebagai calon presiden.
Jadi tidak ada sesuatu yang janggal, jelek.
Kalau misalnya kader Demokrat AHY diusung, disodorkan menjadi cawapres atau capres.
Nah, menurut Anda kenapa Pak SBY tidak mau?
Kenapa? Kenapa? Kan tidak ada sesuatu yang jelek.
Mas Roy tidak soalnya. Itu disodorkan nggak? Itu pertanyaannya.
Tahu nggak Mas Disodorkan nggak oleh Pak SBY?
Saya tidak perlu menjawab itu.
Tidak perlu jawab, nggak tahu berarti.
Saya tahu itu ruang pembicaraan antara Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Kalau toh saya tahu tidak etis kalau saya sampaikan ke publik ini.
Untuk menjawab alasan-alasan itu, tidak etis saya jaga Pak SBY sebagai ketua partai dan presiden ke-6 dan Pak Jokowi sebagai presiden.
Semua hal yang saya dengar dari.
Nggak boleh. Yang bicara Pak Jokowi dengan Pak SBY.
Terus kemudian kita mengira-ira.
Tapi kalau sekali yang bicara itu salah satu dari kedua beliau itu.
Misalnya Pak Jokowi bilang ini dan Pak SBY.
Romi bilang juga langsung dinegasikan.

bawa pak ahayu
kalau nanti yang terjadi adalah pak ahayu sebagai penyelidikan
Kalau nanti yang terjadi adalah Pak AHY sebagai wapres.
Kita sangat paham dan itu wajar.
Tidak perlu hal yang harus.
Dinegatifkan ya.
Itu kan sama dengan kita mengatakan ya.
Apakah memang ada ungkapan Pak Jokowi ke Pak SBY?
Bahwa alasan Pak Jokowi sulit menerima Pak SBY ini sebagai bagian dari koalisi itu karena Ibu Mega.
Ini tidak ada.
Oke, yang terakhir sekali.
Jawaban Mas Ibas seperti itu.
Kita harus tutup dialog kita.
Dengan kondisi saat ini.
Clearnya saya percaya penuh karena yang terlibat di situ adalah Pak SBY.
Pak SBY sudah berkata sendiri semalam.
Itu fakta, bukan.
Itu fakta, bukan spin.
Beliau bicara sendiri.
sekarang kalau ada orang orang yang bicara mengatas nama kan
Pribadi lah.
Sebaiknya Pak AHY kalau bergabung dengan Pak Jokowi jangan wapres dulu lah.
Menteri dulu lah.
Nah, itu lebih saya hormati.
Itu lebih saya hormati. Jokowi dengan Pak Ya, itu lebih
Hal itu pernah saya sampaikan ke Pak Sarif.
Menteri dulu lah Pak untuk persiapan.

Mas Bimo, dengan kondisi seperti ini apakah partai koalisi Pak Jokowi
Masih bisa menerima Mas Roy dan kawan-kawan?
Mengapa tidak bisa?
Ini politik, ini dinamis.
Jadi nggak boleh baper, nggak boleh sakit hati misalnya sudah di.
Oh, enggak ada sakit hati. Nggak boleh lebay juga.
Keputusan tidak boleh.
Didasarkan atas suka dan tidak suka atau Ini jadi menarik lagi, Pak.
Menariknya adalah jangan-jangan Pak SBY mengungkapkan kata itu justru.
Untuk membongkar kembali supaya dengan.
Masuk. Bacaan, bacaan, Jadi masih ada kesempatan, Mas Roy. Masih ada kesempatan nggak untuk kembali?
Ya kan? Kalau zaman dulu asanya sekarang asa 400 atau asa.
Nah, asanya SBY dan Partai.
Saya komentar kan hanya soal menyinggung Ibu Mega.
Itu banyak sekali.
Apalagi 10 tahun sudah memegang amanah dengan sangat baik.
Demokrat masih mau berkoalisi dengan Pak Jokowi nggak?
Kita lihat semuanya kan masih terbuka.
tidak ada yang tertutup
tidak ada yang tertutup
Tidak ada yang tertutup, tapi apakah sekarang itu
Tetap sekarang itu lebih mendekat ke salah satu poros, yaitu.
Baik, siap, siap. Kita akan lihat bagaimana perkembangannya, tapi.
Masing-masing pihak sudah punya argumentasinya.
Kita biarkan itu statementnya langsung beliau.
Tidak perlu kita ikut menerjemahkan, nanti malah salah.
Biar sudah ada hak klarifikasi dan hak jawabnya juga.
Biar Anda semua publik yang menyimpulkan mana kira-kira yang benar.
Mana yang salah ya itu tergantung kesimpulan Anda.
Dan Anda tentukan secara politik nanti tahun depan.
Terima kasih bapak bapak atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di Prime News.